Pasti yang dibahas sama Rifki sama perempuan kepala batu itu.
Beta harus simpan biar jadi bukti yang berguna.
Mamae, setelah ini beta selesai dari misi yang meresahkan ini.
Mamae, sejak kapan parampuang itu di sini?
Jadi gak enak kan auranya.
Kenapa sih Riva harus belain cowok gak jelas kayak si Farel?
Udah kelakuan kayak berandalan.
Derapin. Oh, susah.
Pak udah pakai aplikasi ya.
Ayo cepat cepat masuk, masuk.
Pak Tarno, selamat pagi.
Pagi, Michelle. Michelle. Berhenti. Pak, saya udah telat. Pasal apa lagi saya? Apaan sih, Pak?
Kamu tinggi juga ya.
Tinggi. Udah Pak, saya masuk kelas ya Pak ya. Bentar, sini, sini, sini dulu, sini, sini.
Saya masih kalah tinggi. Kalau mau tinggi pakai heels, Pak. Ya, Bentar, bentar, bentar. Saya masuk kelas aja ya, Pak. Lagi.
Sini, sini, sini. Ini baru lebih tinggi saya. Ayo, silakan masuk, silakan. Makasih ya, Pak. Sama-sama.
Arin, lo udah masuk aja, udah sehat emangnya? Ada patah tulang nggak? Atau gegar otak? Lo
Kan jatuh dari atas tangga sampai.
Guling-gulingan gitu. Gue udah baikan kok. Cuman ya emang kata dokternya nggak ada luka yang serius.
Tapi gitu deh, Tin. Gue jadi trauma banget sama ketinggian. Oh, segitu efeknya. Iya.
Meli, Dina, sini. Arin udah masuk sekolah loh. Hai. Gara-gara Michelle tuh. Gila ya, masih tenang-tenang aja dia.
Udah nyerang lo kayak gitu, belum dihukum lagi. Rasa spesial banget tuh anak. Mentang-mentang dibela.
Sama Pak Basuki, ya kan? Iya.
Gak puas nyelakain gue? Lu bisa gak sih gak usah drama? Lu tau sendiri kan, lu jelas tau sendiri yang bikin lu jatuh tuh bukan.
Gak banget sih Shell bilang gue drama.
Shell, gue beneran sakit parah, Shell.
Gue bahkan sekarang jadi trauma banget tau gak sih sama ketinggian.
Wah, gila sih, masih ngeles aja.
Ya kan, temen-temen?
Gak pantas Ustaz lo di sini Ustaz.
Keluar aja lu, Sel.
Rasain lo, emang enak disalahin anak-anak satu sekolahan.
Makanya jangan main-main sama gue.
Berasa naik ojol gue. Sunyi amat.
Sebetulnya beta bingung sekali.
Kalau ada di dekat nona itu gugup.
Bukan lebay, beta ini laki-laki yang jujur dan apa adanya.
Aduh, mobil itu memang tidak ada akhlak ya.
Beta punya seragam jadi babasa begini.
Ih, aduh Nadif gimana sih?
Aduh, makeup gue jadi rusak.
Itu cuma kenal sedikit saja toh.
Lo ngapain lagi berhenti di sini?
Cepetan jalan, gue mau cuci muka di taman depan sana.
Lo tunggu sini.
Beta punya momen ini to paling pas skali e.
Tanpa beta harus kerjain dia.
Memang semesta itu sebal juga sama perempuan IPA itu.
Beta punya hoki ini di atas rata-rata e.
Sah, mulai bereaksi.
Jadi harddisk CCTV-nya itu hilang?
Karena Pak Supatogar dan Pak Basuki udah ngecek di ruangan CCTV.
Dan hasilnya nggak ada karena harddisknya hilang.
Gue yakin banget ini pasti ada yang ngambil sih.
Yaitu Arin dan Bella.
Hah. Kalau bukan mereka mau siapa lagi coba?
Arin itu bukan tipe orang yang mau berusaha sendiri.
Bella pasti udah tahu kejadian yang sebenarnya dari Arin.
Udah pasti ngebantuin aku.
Secara mereka sohib. Iya.
Menurut lo gimana?
Ale bisa diam tidak, perempuan kepala batu eh?
Gue cuma nanya, menurut lo gimana?
Ampun mamae.
Ale mau beta bantu tidak?
Mau. Ya udah diam.
Galak banget temen lo.
Sabarin aja dulu udah. Mau segala kalah kan bisa.
Banyak pikiran kali dia. Sama siapa?
Emosi Oh, si Rifai. Aduh.
Jadi Ale bantu kita kan?
Beta kan sudah bilang toh tadi malam.
Ale kasih tahu dia.
Tapi beta tidak janji e.
Beta akan mencoba saja.
Ini batul sudah.
Pasti yang dibahas sama Rifki.
Sama perempuan kepala batu itu.
Biar jadi bukti yang berguna.
Beta selesai dari misi yang meresahkan ini.
Sejak kapan parampuang itu di sini?
Jangan-jangan dia dengar apa yang tadi beta bilang.
Dev, misi apaan sih lo?
Beta tadi bicara sendiri itu toh karena beta mau menjalankan.
Misi untuk meluluhkan nona punya hati.
Beta paling serius ini.
Ya ampun, nona.
Beta ini bicara dengan kesadaran penuh.

Lo geledah tas gue.

Bener lo geledah tas gue.
Eh, nona, nona.
Jangan prasangka buruk sama beta.
Mungkin beta punya muka ini seperti penjahat.
Jangan ditanya lagi.
Seperti bintang-bintang yang bersinar terang.
Memencarkan cahaya kebaikan, nona.
Makanya tadi itu beta amankan nona punya tas ini toh.
makanya tadi itu betta amankan nona punya tas ini tau
Kalau dijamret bagaimana?
Kasian juga sama nona.
Ya juga sih. Thank you.
Ya sudah, ini beta kembalikan.
Sudah selesai toh?
Lebih baik kita berangkat sekarang, Nona.
Udah sih, gue udah bersihin muka.
Tapi tuh makeup gue gak rata gitu.
jadi gue mau touch up dulu ya
Gawat sudah, semoga dia tidak sadar.
Kalau ada yang hilang dari tasnya.
nanti gue bakal nunggu
nanti gue bakal nunggu
Lo pegang bentar.
Oke nona, masih aman.